Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Mari kita lihat bersama di pasar spot pada pukul 9.11 waktu Indonesia Barat.
Namun inflasi Amerika Serikat yang lebih tinggi dari proyeksi membuat dolar Amerika Serikat menguat, tetapi rupiah sepertinya masih akan bertahan.
Dari dalam negeri, pelaku pasar akan mencermati data neraca dagang Agustus dan rupiah masih ditopang oleh proyeksi neraca.
Dagang yang masih surplus 3,7 miliar dolar Amerika Serikat meski turun dari bulan sebelumnya 4,22 miliar dolar Amerika Serikat.
Lalu bagaimana dengan posisi IHSG pada perdagangan sesi satu hari ini? Kami akan ajak Anda memantau bersama.
Indeks harga saham gabungan pekan ini berhasil menyentuh ke level 7.300-an.
Dan di tengah tingginya IHSG, analis juga menilai beberapa sektor masih menarik lantaran memiliki PE ratio yang masih murah.
Analis pasar menambahkan bahwa sektor energi, terutama minyak, gas, dan juga batu bara juga masih murah.
Dan selain itu juga ada subsektor dari automobile.
Segar bagi IHSG pada hari ini.
Dan selanjutnya mari kita pantau bersama posisi pembukaan bursa saham utama di Asia Pasifik.
Dan bursa saham Asia Pasifik fluktuatif pada pembukaan perdagangan saham pada hari Kamis setelah Wall Street.
Dan juga Wall Street terjadi setelah inflasi Amerika Serikat lebih tinggi dari yang diharapkan pada Agustus 2000.
Dan imbal hasil tenor obligasi ini tertinggi sejak tahun 2007.
Dan selanjutnya mari kita lihat bursa.
Saham Eropa.
Mari kita lihat bersama bagaimana kinerja Enorpa pada kemarin.
Bursa saham Eropa kompak berada di zona merah pada penutupan perdagangan kemarin.
Di mana investor bereaksi terhadap rilis data inflasi Amerika Serikat terbaru.
Namun penurunan tidak terlalu signifikan.
Karena inflasi Inggris per Agustus 2022 melandai.
Dan juga imbas penurunan pada harga bahan bakar.
Meskipun harga makanan masih naik dan masih membebani biaya hidup.
Dan sekarang mari kita ke perdagangan bursa saham Amerika Serikat.
Saham-saham Wall Street menguat tipis pada Kamis pagi waktu Indonesia.
Dan dengan saham energi menjadi yang paling perkasa.
Didorong oleh kenaikan harga.
Minyak mentah karena kekhawatiran pasokan yang semakin ketat.
Dan ketiga indeks utama goyah sepanjang hari tetapi akhirnya berakhir.
Di wilayah positif dan mereka semua gagal mendapatkan kembali landasan yang berarti.
Yang hilang dalam penurunan sebelumnya yang menyebabkan penurunan persentase terbesar mereka dalam lebih dari 2 tahun.
Lagi-lagi ini karena imbas dari inflasi yang mendorong ekspektasi The Fed menaikkan bunga 75 basis point pada POMC bulan ini.
Dan pelaku pasar juga.